Presiden Joko Widodo menegaskan netralitas TNI, Polri, dan BIN bersifat mutlak dalam penyelenggaraan pemilu dan pilkada.
Presiden Jokowi mempersilahkan sejumlah pihak untuk melaporkan ke Bawaslu jika menemukan aparat yang tidak netral dalam penyelenggaraan pilkada dan juga pemilu 2019.
Presiden Jokowi mengajak agar masyarakat turut serta dalam mengawasi penyelenggaraan pilkada pada 27 Juni mendatang.
Pernyataan Presiden ini sekaligus menjawab tudingan dari Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono bahwa ada oknum TNI dan Polri tidak netral dalam pemilu.
Misalnya pada Pilkada DKI Jakarta di mana calon wakil gubernur DKI Jakarta Silviana Murni yang saat itu diperiksa kepolisian.
Netralitas TNI, netralitas Polri, netralitas BIN itu adalah.
Marilah kita bersama-sama mengawasi.
Ya kan ada ketentuannya, kalau dilihat ada yang tidak netral silahkan dilaporkan ke Bawaslu. Udah.